Manuel Heri yang kini berusia 52 tahun sudah terdaftar menjadi donor mata sejak 19.
Alasannya menjadi pendonor mata adalah sebagai bentuk rasa syukur dirinya atas kesehatan yang dia miliki selama hidup.
Dan meski nanti dia wafat, ayah dua orang anak ini masih bisa memberikan manfaat bagi para tunanetra yang selama ini tidak bisa melihat.
Juga bagi para dokter mata untuk melatih kemampuannya.
Menurutnya masih banyak orang yang tidak paham dan takut untuk menjadi pendonor mata.
Bahkan setelah 25 tahun terdaftar sebagai pendonor, di keluarganya sendiri baru seorang anaknya saja yang tertarik, kemudian mendaftar menjadi pendonor mata.
Saya selalu bilang ke pasangan, ke keluarga, tolong nanti kalau papa nggak ada, ambil di dompet, itu ada kartu member Bank Mata Indonesia ya.
Nah, tolong hubungi kontak personnya 1 kali 24 jam ya. Secara nggak langsung itu juga mengingatkan ya pasangan kita atau keluarga kita ya.
Dalam prosesnya, organ yang diambil untuk ditransplantasikan bukanlah bola mata seutuhnya, melainkan
Melainkan jaringan korneanya saja.
Pengambilan kornea dilakukan selambat-lambatnya 6 jam setelah calon donor meninggal dunia.
Sementara operasi pencangkokan paling baik dilakukan dalam waktu 1 kali 24 jam.
Sebelum mendonorkan matanya, calon donor harus mendaftarkan diri ke Bank Mata Indonesia setempat.
Calon donor akan melakukan sejumlah pemeriksaan seperti pengecekan kondisi kornea.
Selain itu, kriteria lain menjadi calon donor mata adalah tidak memiliki penyakit menular seksual.
Dan tidak ada riwayat menggunakan narkoba.
Terdapat beberapa jenis gangguan mata yang umumnya membutuhkan donor mata.
Seperti kelainan bawaan sejak lahir, infeksi mata, penglihatan keruh, dan cedera mata akibat kecelakaan.
Jadi kalau dari usia berdampaknya ke jumlah sel.
Jadi kornea itu sebenarnya tersusun dari beberapa lapisan dan lapisan paling dalam tuh selnya.
Semakin banyak selnya, semakin bening.
Terkadang semakin senior usia dari pendonor,
Terkadang selnya sudah tidak terlalu banyak.
Tapi tetap siapa pun yang ingin menyumbang dengan senang hati kita terima ya.
Karena kalau udah ingin menyumbang, ini kan donor kan sangat langka ya.
Kalau ada yang ingin menyumbang, diperuntukkan kepada orang yang berhak menerimanya, kita akan menerima.
Walaupun selnya mungkin sedikit.
Bisa kita pergunakan untuk donor yang ingin misalnya tadi menambal supaya tidak terjadi kebocoran gitu.
Kalau yang selnya banyak itu bagus yang untuk tujuan penglihatan.
Majelis Ulama Indonesia pun sudah mengeluarkan fatwa yang memperbolehkan seseorang untuk mendonorkan kornea matanya ketika sudah meninggal dunia.
Hal tersebut tertuang dalam Fatwa MUI tahun 1979 dengan judul
Wasiat menghibahkan kornea mata.
Donor kornea mata ini akan menjadi haram apabila dilakukan semasa pendonor masih hidup karena akan mempersulit kehidupan diri sendiri.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Bandung, Jawa Barat.